Betul, ada di Bandung, ada di lokasi Bandung sama saya.
Sebenarnya saat peristiwa itu kejadian, apakah betul memang.
Peggy itu berada di tempat kerja yang disebutkan oleh Bapak.
Seperti yang disebutkan oleh Bapak.
Betul, ada di Bandung, ada di lokasi Bandung sama saya.
Di Rancamanyar, Desa Rancakasiat.
Yang punya rumah juga ada nyaksiin bahwa anak saya ada di situ.
Yang menyaksikan tempat saat Peggy ada di situ ya, Pak.
Selain yang punya rumah siapa lagi, Pak?
Ya, saudara-saudaranya juga ada.
Termasuk mertuanya yang punya rumah.
Tapi anak-anaknya juga nyaksiin ada di situ.
Pak, kira-kira buktinya apa, Pak?
Selain pinjaman uang itu tadi, Pak.
Kalau bukti lain kayaknya nggak ada, cuma saksi fakta.
Sebagai kuasa hukumnya, Bang.
Untuk membela dan membuat terang kasus ini sendiri.
Upaya apa, Bang, yang ingin dilakukan?
Kami dari tim kuasa hukum daripada orang tuanya Ricky.
Kita akan mengumpulkan bukti-bukti.
Selain bukti yang ada, kita akan coba menggali kepada saksi fakta.
Karena menurut keterangan daripada orang tua Pegi.
Itu jelas bahwa jam 8 malam.
Peggy mengantar Bondol ke angkot.
Dia mau pulang ke Cirebon melalui terminal Cicaheum.
Jadi saat itu Peggy jam 8 malam masih posisi di Bandung.
Dan yang melihat Peggy di Bandung itu ada Robi.
Parman, Ibnu, Supri, Dan Iwan. Supri, Iwan.
Kemudian begitu kejadian, begitu penggeledahan.
Orang tuanya daripada ibunya Peggy telepon kepada Parwan.
Karena Peggy, kamu terlibat dalam kasus pembunuhan Vina.
Oh, ini yang membuat fakta kuat.
Kemudian disampaikanlah ke pemilik rumah yang dibangun kepada Pak Agus.
Menurut keterangan dari Pak Rudi.
Dia menyampaikan ke Pak Agus.
Kamu di sini ya tenang-tenang saja.
Bang, dengan ditetapkan PS ini sebagai tersangka dan otak pelaku.
Upaya apa yang akan dilakukan oleh tim?
Kalau terkait masalah PS,
Itu ada kuasa hukumnya tersendiri.
Jadi tim dari Pak Ibu Sugianti.
Khusus untuk yang Pegi, yang PS. Kalau untuk yang orang tuanya, bapaknya, kita yang berdampingan.
Karena orang ini sudah diperiksa juga di Polda. Jadi di PCR terkait keterangan atau menutup-nutupi Terkait setelah penangkapan.
Peggy. Nah, terkait masalah obstruction of justice atau apa, kita belum coba merapat.
Kepada penyidiknya, kita akan mempertanyakan nanti. Itu sementara. Jadi upaya kita tetap kita hargai.
Kinerja para pihak kepolisian, penegak hukum, tapi diperlihatkan juga bukti-bukti yang ada dan saksi fakta.
Yang ada tolong diperiksa juga yang terkait.
Keberadaan waktu Peggy di Bandung, tolong diperiksa juga itu semua.